Saudara, Polres Sukabumi Kota menggelar patroli rumah-rumah yang ditinggal mudik dan menyediakan tempat penitipan kendaraan bermotor.
Layanan ini dimaksudkan untuk mengamankan permukiman dan mencegah tindak pencurian.
Warga Kota Sukabumi yang mudik dan meninggalkan rumah dalam keadaan kosong menjadi perhatian Kepolisian Resor Sukabumi Kota.
Guna menjaga permukiman agar tidak menjadi sasaran tindak pencurian, para polisi menggelar patroli.
Sebelumnya, warga yang akan mudik diimbau untuk mengunci rumah dengan baik, mematikan kompor, dan melapor ke pengurus lingkungan.
Selain melakukan pengawasan, Polres Sukabumi Kota juga menyediakan tempat penitipan kendaraan bermotor di kantor Satpas Polres Sukabumi Kota.
Warga bisa memanfaatkan layanan ini dan mudik tanpa rasa khawatir.
Selama musim mudik diharapkan mencegah tindak pencurian.
Layanan penitipan kendaraan bermotor ini gratis dan bisa dimanfaatkan hingga satu pekan setelah Lebaran.
Bahwasanya jajaran Polres Kota, khususnya Satuan Lalu Lintas Polres Kota,
Untuk memberikan pelayanan terhadap masyarakat.
Di mana pada saat akan menyambut Hari Raya Idul Fitri biasanya banyak yang mudik ke kediaman.
Untuk itu kami menyiapkan tempat penitipan kendaraan supaya lebih aman di kantor kami.
Di kantor Satuan Lalu Lintas Polres Sukabumi Kota.
Saya mengingat kejadian tahun lalu ya, ada warga sekitaran daerah rumah saya.
Bahwa nyimpen motor di rumah itu ada yang kepalingan.
Jadi saya berinisiatif menitipkan Polres Sukabumi Kota karena pasti terjamin keamanannya.
Patroli keamanan permukiman akan dilakukan Polres Sukabumi Kota hingga 7 hari setelah Lebaran.
Rumah kosong yang ditinggal mudik menjadi prioritas.
Andris Mukhtar, Kompas TV, Sukabumi, Jawa Barat.